Rumah Sakit Islam. Detik-detik pengambilan paksa jenazah terkonfirmasi COVID-19 di Rumah
Sakit Islam Kalianget, Kabupaten Sumenep, Madura, Jawa Timur terekam video amatir warga. Keluarga
Membawa paksa jenazah Syahria, 47 tahun, warga desa Nambakor, Kecamatan Saronggi, dari rumah
Sakit pada Minggu siang. Jenazah dibawa menggunakan tempat tidur pasien. Anggota kepolisian Polsek
Kalianget yang berada di lokasi saat kejadian tidak bisa berbuat banyak. Kapolsek Kalianget,
Ibtu Malianto mengatakan pihaknya bersama dokter rumah sakit sudah berusaha memberikan pengertian.
Kepada keluarga agar jenazah Syahriat yang terkonfirmasi COVID-19 dilakukan pemulasaran.
Sesuai protokol COVID-19. Namun pihak keluarga menolak karena tidak percaya Syahria meninggal.
Karena COVID-19. Kami dari anggota mendampingi dokter Andre.
Memberi edukasi dan sebagainya. Namun yang keluarga besarnya bersikeras tidak menginginkan.
Dikuburkan secara protokol COVID karena beranggapan bahwa keluarganya meninggal bukan.
Karena COVID. Sementara itu, menurut pengakuan pihak keluarga, korban meninggal karena sakit.
Kencing manis, bukan COVID-19. Namun saat dikonfirmasi, pihak Rumah Sakit Islam Kalianget.
Belum bersedia memberikan keterangan terkait pengambilan paksa jenazah tersebut.
Sebelumnya, Syahria menjalani perawatan di Rumah Sakit Islam dan dinyatakan terkonfirmasi.
COVID-19 sejak tanggal 13 Januari 2021. Korban pun ditangani sesuai protokol COVID-19 sebelum.
Akhirnya meninggal dunia pada Minggu siang. Ahmad Rahman, kontributor Sumenep, Jawa Timur.